Kok bisa jadi gini sih rambut gue?
Gak usah banyak gaya deh.
Ayo buruan masuk.
gue mendingan balik aja
Apa sih usus goreng?
Ya udah ayo berangkat.
Tunggu apa lagi?
Ada yang kurang.
Gak usah diliatin terus.
Berangkat ya, Bu.
Bisa pelan-pelan dikit nggak jalannya?
Ini juga udah pelan.
Nggak ada ini kekunci.
Rambut saya sampai turun-turun gini.
Mas bisa gak sih ini kursinya dibikin lebih empuk?
Ini juga udah empuk, Mas.
Kan bukan mobil.
Kalau mobil baru empuk.
Juga panas banget sih.
Akan jadi rusak rambut gue.
Mas cepet.
Deh, nyampe aja ke kampus.
Eh, usus goreng. Kenapa lo ketawa-ketawa, ada yang lucu?
Apaan sih lo? Biar banget. Siapa juga yang senyumin lo?
Pasti gara-gara gue pakai baju Pak Regar. Usus goreng jadi ngecengin gue kan?
Mas, cepetan dikit dong jalannya.
Iya bang, tadi minta pelan, sekarang minta cepet. Gimana sih bang?
Tadi belum hancur rambut saya, sekarang lihat dong udah rusak.
Mendingan gue pakai helm aja deh. Daripada tambah hancur rambut gue.
Kok dia ngebut ya, Pak?
Parkir ya, Put.
Hah? Iya, Pak. Masa iya motornya mau dibawa masuk?
Makasih ya, Pak.
Gue bilang gue pinjam dulu bentar.
Itu punya ojolnya.
Ya udah gue pinjam dulu, apa masalahnya? Itu nunggu.
Jangan lo apa sih usus goreng, gue bilang gue pinjem dulu.
Balikin, ini punya Ojo.
Gue bilang gak mau. Aduh. Au.
Wah, sakit dong.
Loh, orang ditungguin, orang itu punya ojolnya bukan punya lo.
Apalagi sih?
Gue bilang berhenti. Minggir lo.
Kok bisa jadi gini sih rambut gue?
Batu bata, gak usah banyak gaya deh.
Ayo buruan masuk, telat nih.
gue mendingan balik aja
Eh, jangan, jangan, jangan, jangan.
Apa sih usus goreng?
Ke mana?
Ya gak bisa juga.
Tuh. Gue gak mungkin masuk kampus kayak gini, usus goreng.
Harus pesen lagi lah, nggak bisa.
Ya udah gue pesen sekarang, ayo.
Udah Mas, cepetan.
Seneng liat gue gini?
Iya, tergelitik hatinya.
Nih.
Udah bosen hidup.
Ya udah sih, terima nasib aja.
Bingung deh gue. Ayo gue bilang.
Narik lo masuk ke dalam.
Lo masuk aja duluan.
Kalau lo mau jadi pusat perhatian berdiri di sini.
Dengan gue berdiri di sini.
Gue malah jadi pusat perhatian.
Gue harus kabur sebelum orang lihat.
Eh, yang nungguin pujaan hati nih.
Eh, lo udah dapat kabar dari Putri belum?
Tadi pagi gue ke rumah Putri.
Kenapa nggak lo ajak bareng ke kampus?
Orangnya udah datang.
Kok malah balik lagi dia?
Bener-bener sebuah musibah.
Bisa turun gini sih rambut gue?
Bener-bener gara-gara helm itu ya.
Udah ganteng kayak Pak Regar.
Dari mana gantengnya kalau kayak Pak Regar?
Udah deh, lo kebanyakan gaya tau gak sih?
Bukan gaya, usus goreng, lihat rambut gue kayak
jangan ditarik tarik dong
Kok gue ditarik-tarik sih?
Tunggu bentar, gue belum selesai.
Ya lo tau kan Ditarik-tarik gimana? Jangan ditarik-tarik.
Oh gitu, selalu ngungkit masa lalu.
Ya emangnya lo mau ke mana sih kalau nggak ke kampus?
Mau pulang ke rumah bokap lo?
Enggak lah, gue mau pulang ke rumah lo.
Saya melihat pangeran dan putri ada di sini, Pak.
Jadi pangeran tetap datang ke kampus?
Ya udah, kalau gitu kalian terus awasi pangeran.
Ya. Terus saya minta kamu foto pangeran sekarang.
Apa sih usus goreng?
Nyokap gue pasti kecewa kalau lo bolos.
Tuh kan selalu bawa ibu ke mana-mana.
Itu beneran pangeran yang ditarik sama Putri?
ya ternyata bener